Ya, alam Indonesia itu memang begitu indah ya dan kaya bukan saja karena pemandangannya.
Tapi kaya karena mineral yang ada di dalamnya, khususnya di dalam pegunungan Papua.
Di mana saya berada saat ini.
Ya, memang di mana ada kekayaan alam, pasti juga di situ ada manusia yang ingin mengeksploitasinya.
Menggunakan mineralnya untuk kepentingan kehidupan kita.
Dan khususnya di daerah pegunungan Papua ini, sejak 50 tahun terakhir ini ada dua gunung.
Yang sudah dikikis ya untuk ditambang tembaganya, peraknya, emasnya.
Ada dua gunung namanya Erzberg dan Grasberg.
Ya, memang namanya kegiatan pertambangan itu pasti banyak tantangannya.
Banyak kontroversinya, banyak peminatnya, banyak masalahnya.
Belum lagi mengenai masalah lingkungannya yang tentu saja sangat diubah dengan kegiatan pertambangan ini.
Ya, Insight with Desi Anwar kali ini berada di ketinggian 4.285 meter.
Persisnya di puncak tambang Grasberg.
Dan tentu saja kita ingin tahu ya persisnya proses pertambangan di sini itu seperti apa, sejarahnya seperti apa.
Dan kira-kira apa strateginya ketika pertambangan yang di permukaan ini sudah selesai?
Dan tentu saja akan berlanjut ke pertambangan di bawah tanah.
Dan kita akan juga melihat ya apa saja rencana ke depannya.
Serta bagaimana juga untuk mengembalikan ya daerah ini suatu hari kembali ke alam.
Papua, laksana bagian surga yang jatuh ke alam dunia.
Di balik eksotisme alam dan kearifan warganya.
Ternyata tersimpan limpahan kekayaan mineral yang terkandung di tanahnya.
Namun, anugerah Tuhan ini tidak muncul dengan sendirinya.
Temuan Gunung Bijih oleh seorang geolog berkebangsaan Belanda pada 1936 menjadi cikal bakal eksplorasi.
Dan berdirinya perusahaan tambang raksasa PT Freeport Indonesia atau PTFI.
Setelah kontrak karya pertama ditandatangani, PT FI mulai menambang dan memproses biji.
Sehingga menghasilkan konsentrat yang mengandung tembaga, emas, dan perak.
Tahun berlalu, September 2018, kontrak karya pun berubah menjadi izin usaha pertambangan khusus atau IUPK.
Dengan perubahan skema kerjasama dan kepemilikan saham ini, diharapkan hasil yang terbaik bagi semua pihak.
Baik penerimaan negara dan kesejahteraan warga maupun iklim investasi yang tetap terjaga.
Untuk lebih mengetahui mengenai sejarah, asal-usul dan perjalanan ya pertambangan PT Freeport Indonesia.
Saya sudah ditemani oleh Presdir PT Freeport Indonesia, Tony Wenas. Halo, Pak Tony.
Mungkin ini kalau kelihatannya kita syuting di ketinggian 4.225 meter.
Jadi wajar ya kalau tiba-tiba kabut.
Hujan. Kita hanya beberapa jam saja di sini ini sudah Berubah cuacanya itu tuh berkali-kali gitu ya, Pak Tony. berubah cuacanya.
Jadi ini memang salah satu yang membuat daerah ini begitu menantang.
Yang namanya pertambangan itu kan pasti menimbulkan kontroversi dan lain sebagainya.
Mungkin kita bisa cerita sedikit dulu kenapa ya, misalnya ada yang namanya pertambangan.
Ini kan pasti karena memenuhi kebutuhan manusia juga ya.
Kita tidak bisa hidup modern menggunakan peralatan, menggunakan berbagai macam yang membuat kehidupan kita yang mudah itu tanpa.
Pertambangan yang memang mau tidak mau ada konsekuensinya.
Nah, ini mungkin Pak Tony bisa cerita asal usul.
Dari berdirinya PT FI, tapi juga kenapa di sini dan apa-apa saja dalam proses perjalanannya.
Silakan Pak Tony.
Jadi memang di sini kan awalnya itu ada geologis Belanda yang mau mencapai gunung es.
Jadi dari laut tuh kalau cuaca cerah kelihatan gunung esnya.
Jadi dia naik ke sini namanya Jean-Jacques Dozy.
Itu tahun 36. Tahun 36 ya.
Jauh sebelum Indonesia merdeka ya.
Dia naik ke sini ditemani beberapa penduduk lokal.
Dan dia dalam perjalanan ke puncak gunung es yang kalau cerah sebenarnya kelihatan di sini.
Kemudian dia menemukan ada jebakan mineral, yaitu jebakan yang dinamakan Erzberg.
Kalau bahasa Belanda itu artinya gunung biji.
Gunung Bijih ya.
Nah, kemudian catatan itu dibawa ke Belanda dan akhirnya Perang Dunia kan kemudian tercecer.
Dan tahun 60 ditemukan lagi oleh Freeport.
Pada saat itu.
Dan bisa dibayangkan tahun 60-an medannya seperti apa kan ya.
Sekarang saja ya.
Sekarang saja cukup susah ya untuk akses.
Belum ada apa-apa.
Naik ke sini harus naik chopper dan harus lewat sungai.
Jadi akhirnya Freeport memberanikan diri untuk datang ke sini.
Untuk melihat dan menemukan bahwa itu betul.
Catatan-catatan itu betul.
dan memang punya cadangan yang cukup untuk diberikan
Punya cadangan yang cukup untuk

Akhirnya ya itu prosesnya majukan kepada pemerintah pada saat itu.
Untuk mendapatkan konsesi pertambangan dan akhirnya.
Memang baru tahun 67 pada saat pemerintah Orde Baru.
Itu ditandatangani kontrak karya pertama di Indonesia.
Saya tuh tidak habis pikir ya, itu pertama ini kan geologis kan harus istilahnya mencari-cari ya di seluruh dunia.
Kira-kira potensi pertambangan itu di mana?
Dan PT Freeport itu sendiri ya memberanikan diri masuk ke alam yang mereka ini betul-betul sangat susah ya.
Investasinya pada saat itu kalau dihitung berapa?
Jadi pada saat pembangunan itu perlu waktu sekitar 7 sampai 8 tahun.
Pembangunannya melibatkan 40 negara.
Kalau kita ke airport, ke Bandara Moses Kilangin, ada satu ban raksasa di situ.
Di situ ada ditulis negara-negaranya yang pada saat itu bersama-sama. 40 negara.
Ini persisnya tahun berapa ketika mulai?

Jadi pas ketika konsesi itu diberikan.
Kemudian dilakukan development selama 7 tahun, baru produksi pertama tahun 70.
Nah, kalau diuangin itu kira-kira berapa ya investasinya?
Total investasi sampai dengan saat ini itu sudah mencapai sekitar 15 miliar dolar.
Miliar dolar.
Termasuk 6 miliar dolar untuk tambang bawah tanah yang sedang kita develop.
Sekarang ini. Jadi pada saat itu ya 8 miliar dolar.
Itu mulainya di gunungan yang mana awalnya?
Erzberg itu yang pertama.
Yang pertama, dan juga mungkin harus dibangun awalnya juga infrastruktur ya.
Karena infrastrukturnya kosong sama sekali.
Jadi betul-betul ini kan yang kita geologis ini adalah mereka luar biasa sekali.
Mereka harus datang ke suatu tempat terpencil, meninggalkan keluarga, tinggal di situ di dalam camp.
Turunnya naik helikopter, berangkatnya juga.
Naik helikopter pakai tali diturunin seperti itu.
Pakai sling gitu kan.
Jadi memang luar biasa sekali dan sangat sulit.
Karena infrastrukturnya betul-betul nol dan memang sangat sulit.
Makanya banyak pihak menyatakan ini bahwa ini proyek a crazy project.
Apalagi ini daerah pegunungan dan juga kehidupan di sini juga.
Harus aklimatisasi dulu ya.
Tapi dari segi jumlah cadangan dan mineral itu yang waktu itu mereka sudah memproyeksi.
Ikan ini ada berapa kira-kira?
Jadi memang itu Erzberg sebenarnya skalanya jauh lebih kecil dibanding dengan Grasberg.
Jauh lebih kecil, tapi memang dipercayai bahwa di sekitarnya pasti masih ada kemungkinan yang lain gitu kan.
Sehingga memang diberanikan untuk menginvestasi di sini.
Dan memang pada akhirnya pada tahun 88 ditemukanlah cadangan kelas dunia yang namanya Grasberg.
Nah, ini zaman waktu itu kan masih zaman Orde Baru lah istilahnya.
Seberapa sulit?
Mereka mendapatkan izin untuk kerjasama, waktu itu masih sebutnya kontrak karya dan lain sebagainya.
Kalau sekarang kan sudah beda lah istilah Indonesia itu. Jadi memang itu masih zaman.
Karya kontra karya yang pertama.
Jadi pada saat itu memang pemerintah sedang getol-getolnya untuk mendatangkan investasi.
Ya intinya silakan aja masuk.
Jadi kontrak karya pertama PT Freeport Indonesia.
Kontrak karya kedua PT Inco.
Dan baru kemudian berlanjut dengan kontrak karya yang lain-lainnya.
Jadi memang lebih jauh lebih mudah karena pemerintah very eager untuk mendatangkan investasi.
Iya, karena memang butuh ya investasi dan apalagi kalau investasinya juga dolar ya.
Dan ini kan emas, tembaga, perak ini kan semua bisa diekspor dengan harga yang luar biasa.
Tapi dalam perjalanannya itu sendiri Pak Tony, itu pembagiannya ya antara pemerintah.
Dan perusahaan itu pada saat itu sampai seperti apa?
Basically kalau sistem pertambangan adalah tax and royalty.
Pajak ya sama.
Kemudian kan diubah dengan kontrak karya tahun 91.
Yang kemudian merinci banyak sekali jenis pajak dan royalti yang harus dibayarkan.
Yaitu ada 13 jenis pajak dan royalti.
Ya, ini karena sudah agak beda ya.
Dan ini juga bukan bentuk kontrak karya, tapi izin usaha ini pertambangan lah.
Jadi pihak pemerintah Indonesia juga.
Bisa mendapatkan lebih banyak.
Jadi pertama kan harus dicari dulu ya.
Untuk ditemukan cadangannya itu juga bukan pekerjaan mudah.
Kalau ditanya geologis, berapa persen kemungkinannya?
Oh, bagus katanya.
Kalau di sini berapa persen?
Pak Tony.
Saja investasinya dan sehingga tercipta.
Di daerah pegunungan ini.
Ya, Tembagapura namanya. Mungkin bisa.
Diceritakan ya dari.
Itu kan kotanya.
Semakin berkembang, ada.
Airport di sini itu bagaimana?
Jadi pertama memang yang Ini dampak.
Ya, dibentuk adalah kota Tembagapura.
Kota Tembagapura sekarang itu.
dua puluh lima ribu yang tinggal situ
Ada beberapa juga bawa keluarga.
Tapi sebagian besar tidak dengan keluarga.
Dan memang kalau dilihat kotanya kan.
Adanya di lembah yang.
Tidak mungkin lagi diperbesar.
Karena memang kiri kanannya gunung.
Dan akhirnya di tahun

Yang namanya Kuala Kencana itu di dataran.
Rendah di dekat kota Timika.
Dan itu pun sekarang juga sudah padat.
Kota Timika dulu penduduknya masih.
Seribu orang. Sekarang kira-kira mungkin
Ribu orang. Dari
Karena inilah salah satu dampaknya.
Multiplier efeknya besar.
Sehingga menjadi magnet karena ada.
Kegiatan ekonomi yang berputar di situ.
Ada bandara yang kita bangun di situ.
Dan beberapa fasilitas.
Dan infrastruktur yang lain yang kita bangun.
Sehingga menarik migran.
Dari kabupaten lain.
Maupun dari provinsi lain.
Dan dari pulau lain termasuk dari Pulau Jawa.
Juga banyak. Ya, jadi menciptakan sumber ini sumber ekonomi.
Multiplier effect-nya itu juga.
Dan juga banyak sekali ini.
Ini pasti antara lokal.
Dan pendatang juga.
Bagaimana sekarang? Jadi kalau karyawan kita.
Itu asli Papua.
Dan saya sendiri ada.
Asli Papua. Jadi suatu
Kemajuan yang luar biasa sekali ya bagi.
Masyarakat Papua di sini.
Dan ini ada semacam teknologi transfernya.
Juga ya. Iya, dan kita ada program-program.
Yang khusus untuk mendidik.
Masyarakat Papua menjadi tenaga kerja siap pakai.
Dan kalau mereka udah
Di dalam sini kita juga didik mereka.
Supaya mereka menjadi leaders.
Yang handal juga. Ada juga.
Institut Pertambangan Nemangkawi.
Semacam balai latihan kerja.
Itu yang mendidik mereka ada sekitar.
Hampir 4.000 sudah dilatih di situ.
Dan hampir 3.000 bekerja.
Di Freeport, selebihnya bekerja di tempat lain.
Jadi kalau di total itu.
Dalam 50 tahun ini.
Sudah begitu banyak ya mempekerjakan.
Orang dan juga melatih dan memberikan.
Skill yang baru, tapi.
Ya memang dalam perjalanannya.
Mau tidak mau kan ini ada.
Perubahan juga, bukan saja perubahan.
Yang terjadi di sini karena proses.
Pertambangan itu kan eksploitasi ya.
Kita menggali dan itu juga pasti.
Ada dampaknya. Kemudian kita juga.
Di Papua ini yang tinggal.
Di sini. Nah, itu.
Tahun ke tahun ya. Di awal.
Berproduksi tahun 73.
Itu ada ditandatangani.
Agreement kita dengan.
Masyarakat asli sini yang pemilik gunung ini.
Namanya almarhum Tuarek Natkime.
Sekarang anak-anaknya juga.
Berkarya di Freeport, salah satunya.
Dalam agreement itu bunyinya apa?
Disepakati adalah kita akan.
Tumbuh dan berkembang bersama-sama dengan.
Masyarakat sini dan kita akan mempekerjakan.
Masyarakat sini dan akan.
Memberikan mereka pendidikan dan lain sebagainya.
itu dari tahun tujuh puluh empat
Sudah ditandatangani.
Dan sekarang antara lain hasilnya adalah.
Bahwa tahun lalu saja kita.
Untuk program pengembangan masyarakat kita.
Itu bukan jumlah yang kecil.
Kesehatan, untuk ekonomi.
Berbasis desa dan kerakyatan.
Dan juga beberapa program-program lain.
Dan ini terus kita akan.
Kembangkan ke depannya.
Dan sebagai bagian.
Dari 100 juta dolar tersebut adalah.
Yang disebut dengan dana kemitraan.
Sisihkan dan dikelola oleh.
Lembaga Pengembangan Masyarakat.
Dan itu ya seharusnya langsung.
Ditujukan dan langsung ya, langsung. Dan mereka.
Dampaknya dan benefitnya.
Kalau saya lihat ini kan jumlah investasinya.
Luar biasa. Tapi ini berarti.
Kekayaannya juga kalau.
Dihitungan luar biasa selama 50 tahun.
Beroperasi di sini. Kira-kira.
Yang sudah didapatkan.
Dari dua gunung ini, Pak.
Jadi kalau total Total penghasilannya itu. Sudah bisa dihitung?
Manfaat bagi pemerintah, bagi masyarakat.
Manfaat bagi masyarakat.
Yang langsung diberikan.
Kepada masyarakat, kemudian manfaat.
Bagi pemerintah adalah sekitar
dua puluh miliar dolar kalau nggak salah
Manfaat yang sudah diterima oleh negara.
Dari selama ini.
Dan ke depannya.
Masih akan banyak lagi yang akan didapatkan oleh.
Negara dalam hal ini tentu saja karena.
Inalum juga sudah memiliki 51,2%.
Termasuk pembangunan kotanya?
Termasuk pembangunan bandara, infrastruktur.
Bisa dikatakan nggak kalau misalnya Indonesia.
Itu mengelola dari awal itu sendiri gitu.
Intinya sekarang yang mengelola Indonesia.

Kalau sekarang itu kita memang ini ya, memang sudah bisa.
sembilan puluh delapan persen orang indonesia
Misalnya kalau dari dulu ya, dari awal ini.
Sesuatu yang impossible.
Sesuatu yang sulit karena dari awal kita pada saat itu.
Juga teknologinya kita belum punya.
Kemudian tenaga kerja yang terampil juga kita belum punya.
Dan modalnya juga mungkin pada saat itu kita nggak punya.
Tapi sekarang ini kita sudah cukup.
Buktinya memang ya itu 98% yang mengelola.
Tambang besar ini, tambang kelas dunia.
Ini salah satu tambang terbesar di dunia.
Itu 98% orang Indonesia.
Iya, dan ini memang tambang yang.
Istilahnya banyak juga peminatnya.
Banyak juga mungkin ya yang bisa.
Hal-hal yang positifnya yang kita bisa berikan.
Untuk membangun bangsa ini.
Tapi tidak dapat dipungkiri kan dalam perjalanannya.
Setiap tambang juga di mana-mana.
Pasti banyak kontroversinya ya.
Apalagi ini menyangkut ya kekayaan lah pasti.
Banyak yang Banyak yang protes soal tambang.
Tapi mereka bangun tidur pegang handphone.
ada waker itu nonton tv
kemudian ke kulkas bikin makanan

Kemudian ke kulkas, bikin makanan, pakai panci, kompor, semuanya bahan tambang.
Jadi nggak ada tambang tuh nggak ada civilization.
Jadi tambang itulah yang.
Dari zaman batu kemudian.
Batu itu pun bahan tambang.
Kemudian baru ditemukan tembaga.
Sekitar 10.000 tahun yang lalu.
Dan baru kemudian akhirnya memang.
Tambang itu membawa civilization.
Jadi sekarang kita setiap hari.
Semuanya bahan tambang yang kita pakai.
Jadi mungkin ya.
Harus ada kompromi lah istilahnya.
Dan lebih penting lagi menurut saya itu harus ada pemahaman.
Jadi proses pertambang itu kan seperti apa gitu.
Orang kan mungkin dan jarang juga ke sini.
Karena ini mungkin bukan daerah yang.
Tambang itu perlu dikelola secara responsibly.
Karena dia tidak terbarukan.
Jadi memang pengelolaannya bisa dilakukan secara sustainable.
Oke, nah kalau dari segi metode proses pertambangannya itu sendiri.
Ini saya lihat kan di Esberg, kemudian di Grasberg itu open pit mining, gitu kan.
Dan dulu kan ada gambar gunungnya.
Tapi sekarang sudah disulap lah istilahnya.
Mungkin bisa diceritakan sedikit ini bentuk tambang atau proses pertambangan yang dilakukan yang selama ini, Pak Tony.
Dan serta dampaknya ya terhadap kita lakukan juga.
Dua jenis penambangan, yaitu open pit.
Baik di Ertsberg maupun di Grasberg, dua-duanya open pit.
Namun sebenarnya kita juga udah ada tambang bawah tanah dari cukup lama.
Dan tapi ke depannya kita akan sepenuhnya tambang bawah tanah.
Dan kita akan sedang membangun dua tambang bawah tanah besar, terbesar di dunia.
Yaitu di bawahnya Grasberg.
Yang namanya Jadi persis di bawah Grasberg.
Di bawah Grasberg itu ada.
Grasberg Block Caving.
Sama satu lagi sebelahnya adalah deep mill level zone.
Dan itu cadangannya.
Cadangannya luar biasa besar.
Bisa lebih besar daripada yang di.
Tidak lebih besar dari yang open pit, tapi tetap yang terbesar di dunia ini.
Tapi ini berarti kan.
Ada teknologi yang berbeda ya.
Kalau yang untuk tradisional ini mungkin bisa cerita.
Saya lihat ini di sini kan di depan kita tuh ada tiga mesin raksasa.
Jadi inti ya supaya orang tuh punya gambaran ya proses menambang itu seperti apa.
Supaya tidak bingung kok ada ininya, kok ada macem macemnya gitu.
Jadi pertama kan harus dicari dulu ya.
Untuk ditemukan cadangannya itu juga bukan pekerjaan mudah.
Kalau ditanya geologis, berapa persen kemungkinannya?
Oh bagus katanya, berapa? 2%.
dua persen itu udah bagus ya
Bagus katanya 2%.
Kalau di sini berapa persen?
Probabilitasnya adalah 2%.
Persen, tapi dengan 2% ini mau.

Kalau nggak ketemu ya your money.
Jadi kalau gitu betul-betul yang di Grasberg ini benar-benar jackpot ya bagi.
Satu perusahaan ini. Jadi setelah dieksplorasi ditemukan cadangan-cadangan, kemudian harus diledakkan.
Karena ini hard rock. Harus diledakkan baru kemudian diambil batuannya.
Batuannya besar-besar, itu biji namanya. Kemudian biji itu dihancurkan lewat crusher.
Dihancurkan kemudian dibawa ke mel, digerus lagi menjadi lebih halus.
Dari mill kemudian diproses di situ yang namanya proses flotasi.
Proses fisika, bukan proses kimia, tidak pakai sianida, tidak pakai merkuri.
Tapi ini benar-benar fisik ya. Akhirnya.
Mineral berharganya terapung, nah inilah kemudian yang jadi konsentrat.
Konsentrat itu mengandung tembaga, emas, dan perak.
Konsentrat ini kemudian yang dikirim ke dewatering plant, pabrik pengeringan di dataran rendah.
Nah, itulah kemudian yang dikirim ke pembeli.
Dijual ke pembeli dalam bentuk konsentrat yang mengandung tembaga, emas, dan perak.
Dan nanti disulap jadi macam-macam, termasuk HP kita ya.
Apa yang akan terjadi kepada dua lubang ini? Bagaimana mengembalikannya ke alam atau mau diapakan kah kira-kira? Jadi memang.
8% itu ini ya tidak Tailing itu.
Tailing itu tidak bisa digunakan. Ini salah satu.
Tailing itu akan kita manfaatkan, sudah kita manfaatkan menjadi bahan bangunan, untuk menjadi pengeras jalan.
Contoh bandara kita pavementnya itu dibuat dari tailing.
Kantor bupati juga kita bangun dari tailing.
Ada jalan-jalan tambang juga kita mempergunakan tailing.
Dan ini tailing sangat berpotensi untuk digunakan secara lebih masif lagi.
Untuk baik bahan bahan konstruksi, untuk infrastruktur, dan juga untuk semen dan keramik.
Dan sekarang ini kita sedang lakukan FS atau feasibility study dengan beberapa pihak.
Dengan dibantu juga oleh KLHK dan Kementerian PUPR.
Supaya tailingnya bisa dimanfaatkan lebih besar lagi.
Nah, biasanya salah satu yang membuat kontroversi.
Karena ini bisa kelihatan secara kasat mata, ini tailing ini.
Tapi lebih jelasnya tailing ini sebenarnya sisa ya.
Sisa dari proses Jadi itu merupakan batu yang sudah digerus.
sisa dari proses tambangan
Halus, kemudian dia menjadi pasir.
Akhirnya dialirkan ke sistem aliran sungai sesuai dengan AMDAL kita.
Dan diendapkan di dataran rendah di yang namanya daerah pengendapan tailing.
Dan ini merupakan salah satu dari tanggung jawab suatu perusahaan untuk tidak bisa dibiarkan begitu saja ya.
Dan ini semuanya sesuai dengan apa yang ditulis dalam AMDAL 300K atau 300 ribu ton tahun 90.
Dan selama ini, selama sejarahnya PT Freeport itu sudah betul-betul diterapkan kan ya ini.
Sudah semuanya diterapkan sesuai dengan.
Sustainable ini mining itu sendiri ya, Pak Tony.
Jadi kita 50 tahun ini di open pit istilahnya.
Sudah habis, betul-betul habis yang di
Ada sisa sedikit di Grasberg Open Pit.
Jadi kalau tutup kira-kira tahun berapa?
Saya lihat masih ada mobil yang turun.
Akhir tahun ini dan mungkin bisa diperpanjang sampai pertengahan tahun depan barangkali.
Dengan Jadi ada.
Maksimalkan ada sisa-sisa yang masih bisa diambil.
Selebihnya kita akan fully underground.
Jadi sampai tahun depan masih ada ya ininya sisa-sisa.
Tapi ya begitulah.
Karena yang namanya.
Konservasi pertambangan adalah memaksimalkan.
Jadi kalau ada yang sisa itu jangan sampai ditinggal begitu.
Jadi harus kan sudah digali, sudah dikupas, harus memang diambil.
Ya, dan tantangannya saya lihat juga bukan saja karena ini di daerah yang sulit.
Tapi memang Papua ini banyak tantangan dari berbagai aspek ya.
Termasuk dari sosial dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Tony sendiri melihat secara objektif ya keberadaan dengan adanya pertambangan di sini itu?
Apa kira-kira yang selama ini.
Jadi kalau memang ada faktor lain juga, yaitu faktor keamanan.
Yang kadang-kadang masih menjadi kendala di kami walaupun memang.
Kondisi Papua memang seperti ini.
Dan ada beberapa kelompok yang ingin punya agenda-agenda tertentu.
Antara lain untuk merdeka dan lain sebagainya.
Tapi ini kan tentu menjadi tantangan bagi kami.
Karena kami beroperasi di sini.
Tapi tentu kami yakin bahwa pemerintah juga sedang dan akan terus melakukan upaya-upaya.
Supaya hal ini bisa teratasi.
Pemerintah dalam hal ini tentu saja adalah pemerintah pusat, pemerintah provinsi, dan.
Juga aparat TNI dan Polri.
Dan ini memang tantangan buat kita, faktor keamanan.
Dan ini sudah bagian dari resiko ya.
Bagian dari istilahnya di sini.
Udah lebih cerah ini.
Mungkin kita perlu belajar sedikit mengenai proses ya pertambangan itu sendiri.
Apalagi sekarang kan nanti mulai tahun depan itu sudah ada rencana untuk ada yang baru ya.
Seluruhnya tambang bawah.
sekarang sudah mulai tambang buatan
Sudah mulai, tapi nanti ada yang lebih besar lagi yang di bawah grass.
akan ramp up
karena kalau open pitnya sudah selesai
Apa yang akan terjadi kepada dua lubang ini?
Bagaimana mengembalikannya ke alam atau mau diapakan kah kira?
Jadi memang tidak ada penambangan open pit yang kemudian ditutup kembali.
Tapi itu kemudian akan direklamasi, ditanami dengan tanaman tanaman setempat.
Dan itu adalah bagian dari rencana penutupan tambang.
Yang sudah kita submit atau.
Kita sampaikan ke Kementerian ESDM.
Di situ lengkap sekali dokumennya.
Kira-kira bentuknya seperti apa ya nanti ini?
Kan pasti tumbuhan kembali ya tumbuh. Tumbuhan.
Tapi di 4.200 kita lihat tumbuhannya seperti ini aja.
Hanya rumput aja.
Perdu-perdu aja seperti ini.
Grasberg itu kan.
Jadi makin tinggi ketinggian satu daerah, makin rendah pohon-pohon.
Jadi nanti ya kelak kembali ke alam begitu saja ya.
Jadi kita ada rencana penutupan tambang.
Ini satu hal yang sangat komprehensif.
Dokumennya tebal sekali.
Berisi segala macam hal pada saat nanti kita selesai menambang di sini.
Rencana penutupan tambang kita untuk saat ini sampai 2040.
Tapi potensinya atau cadangannya bisa sampai 2060 atau bahkan lebih.
Jadi nanti setelah 2041 ya kita serahkan ke pemerintah bagaimana kira-kira.
Untuk negosiasinya.
Freeport melanjutkan lagi bersama-sama dengan.
pasti awal itu
Karena kan kemarin.
Yang baru-baru ini kan juga kan cukup cukup.
Tapi sebaiknya negosiasinya bukan di 2000.
Supaya bisa direncanakan dengan baik.
Jadi konsesi ini sampai tahun 2041 ya.
dua ribu empat puluh satu iupk kita sampai dua ribu empat puluh satu
Ini perbedaan yang mendasar ya antara kontrak karya sama IUPK ini apa?
Karena memang lebih banyak kepemilikan saham.
Pertama, empat hal kesepakatan yang kita capai.
Kemudian kita akan bangun smelter.
Satu sisi kita akan mendapatkan kepastian dari sampai dengan 2045.
Dan mendapatkan stabilitas perpajakan dan stabilitas hukum.
Dan ini empat utama diterjemahkan dalam IUPK.
Dan mau tidak mau harus dilaksanakan.
Negara mendapatkan lebih banyak dibandingkan dengan kontrak karya. Iya.
Dan Freeport juga ini sudah commit lah.
Untuk melaksanakan itu.
Masyarakat juga happy.
Happy dan hasilnya juga bisa untuk.
Manfaat sebesar-besarnya bagi kesejahteraan rakyat sesuai dengan amanat konstitusi.
Tapi mungkin kita perlu lihat ya sedikit ini apa tempat-tempat yang menarik ya.
Katanya ada namanya mega shop ya.
Saya lihat ini peralatannya tuh semua mega mega.
Itu saya tuh nggak habis pikir ya.
Bawa peralatannya bagaimana.
Nah, ini barang-barang semua import atau apa?
Kalau yang truk-truk besar itu masih impor.
Yang di situ juga kelihatan.
Tapi kan di.
Dalam parts kemudian diinstal di sini.
Tapi sekarang sudah banyak yang bisa dibikin di Indonesia kan ya?
Kalau truk yang sebesar ini kayaknya nggak ada yang dibikin di Indonesia.
Ini truk ini.
Kita sambil jalan-jalan ya, Pak Tony.
Karena kelihatannya sudah kabut sudah makin ini.
Kalau satu biji ini bisa lumayan mahal.
10 juta dolar.
Mungkin satu bannya aja coba berapa?
Bannya itu sekitar 30.000 dolar satu.
Ribu dolar hanya untuk satu bank.
Dan dipakainya cuma sekitar 4-5 bulan.
Ya, Insight with Desi Anwar kita.
Direktur PT Freeport.
Indonesia kita memang ini cuacanya.
Banyak bergerak. Iya, bukan hanya tinggi tapi dingin.
Makanya kita sekarang sudah pakai sarung tangan.
Misalnya tadi saya lihat Pak.
Tapi kita ini di ruang yang namanya mega shop ya.
Semuanya serba mega.
Nah, mungkin Pak Tony bisa jelaskan kepada kita kita yang memang awam ya.
Mengenai mesin mesin apa yang diperlukan.
Karena ini pasti semuanya serba khusus ya.
Mesinnya khusus, tapi skill yang dimiliki juga khusus.
Mungkin secara garis besar apa apa saja keterampilan sama mesin-mesin pendukung proses ini.
Di sini adalah workshop yang mega-mega.
Maksudnya adalah alat-alat yang besar.
Ada loader, ada shovel, ada haul trucks, dan lain sebagainya.
Ini haul truck ini yang membawa.
Membawa ore, ya, membawa batuan.
Satu ini bisa membawa berapa banyak?
Kalau yang ini sekitar 100.
Ton, ada berapa dimiliki?
Total truk yang seperti ini dengan masing-masing tonis yang berbeda itu tadinya ada 150.
Namun dengan berkurangnya Grasberg open pit, sekarang tinggal 7.
Tinggal 79. Selebihnya kita reekspor.
Terekspor ke sister company kita, kita jual ke sana. Nah.
Dengan harga ada valuasi yang dihitung oleh pihak ketiga.
Kalau satu biji ini bisa lumayan mahal.
Mungkin satu bannya aja coba berapa?
Bannya itu sekitar 30 ribu dolar satu.
Dolar hanya untuk satu.
Satu yang dan dipakainya cuma sekitar 4-5 bulan.
Luar biasa. Jadi memang ini bisnis yang sangat mahal ya.
Nah, tapi ini nanti kan akan menjadi mesin-mesin.
Mesin produksi. Ya, nah, ini nanti ya, mesin produksi yang di underground yang seperti ini udah nggak kita pakai.
Nah, ini berarti kan ada.
Keterampilan yang berbeda, ada proses yang berbeda.
Bisa cerita Pak Tony, dalam masa transisi ini dampak terhadap bisnis itu sendiri, kita mulai apa-apa saja.
Ini kan berarti ada investasi baru. Jadi dalam masa transisi ini
Investasi baru, kita udah tanam di underground itu udah 6 miliar dolar.
Dan ke depannya sampai 2041 kita akan tanam lagi hampir 20 miliar dolar.
wow jadi nanti total bisa dua puluh enam
Jadi hampir setiap tahun tuh rata-rata sekitar 1 miliar dolar lagi.
Dan dari Grasberg open pit ke underground, tentu produksi akan drop dulu.
Tahun 2021 baru dia ramp up lagi dan 2022 sampai 2041 itu udah full speed, full capacity at a very normal level, which is sekitar 200 ribu ton biji per hari.
Jadi target 200 ribu ton biji per hari pada tahun 2021.
jadi semua on target ya
Kalau semua on target ya. Terlaksana dengan sesuai dengan rencana bisa tercapai.
Kalau dari segi keuangan sih kita mesti membukukan net profit.
Tapi dari cash flow karena uangnya dipakai untuk investasi di tambang bawah tanah.
Jadi tahun ini dan tahun depan kita nggak akan bayar dividen.
Baru tahun 2021 kita mulai bayar dividen lagi.
Tapi ini kan semua sudah direncanakan jauh-jauh hari.
Sudah, sudah direncanakan.
Dan sudah disepakati dengan.
Juga yang kita sebut dengan long term investment plan kita sampai 2041 itu sudah disepakati.
Ini bisnis ya, industri pertambangan itu sendiri ini sebenarnya ya memang investasinya harus besar ya.
Profitable atau tidak?
Tentu profitable. Ya.
Profit margin kita juga cukup bagus.
Berapa profit marginnya?
Kalau kita lihat misalnya taruh uang di bank deposito.
Dan yang lebih penting lagi adalah multiplier effect-nya buat negara ini.
Buat Papua khususnya.
Dan juga mungkin dari vendor-vendor yang.
Keberadaan PT FI itu memberikan kontribusi terhadap pembentukan PDRB.
PDRB Provinsi Papua itu 40-an persen.
Jadi keberadaan PTF itu multiplier efeknya sangat besar bagi wilayah Dan juga.
Dan juga bagi negara ini.
Dan saya lihat juga kan ini dari belinya kan dari vendor-vendor ya yang untuk.
Kayak contoh tempat ini dikelola oleh Trakindo.
Karena sebagian besar adalah Caterpillar di sini, tapi di bawah supervisi PT FI tentunya.
Oke, transisi itu sendiri ini berdampak terhadap tentu saja peralatan dan skills.
Nah, itu bagaimana?
Karena ya yang membawa truk ini dan lain sebagainya itu nanti kan semua teknologi.
Alihkan ya mereka yang bekerja di open pit.
Itu kita.
Salurkan ke divisi-divisi lain di dalam PT FI.
Tentunya diberikan training dan penyesuaian-penyesuaian sehingga transisinya berjalan dengan lancar.
Dan transisi ini dilakukan dalam 2 tahun ini.
Tahun ini.
Persiapannya sudah dilakukan sebelumnya.
Tapi transisinya termasuk pendistribusian tenaga kerja dari open pit ke divisi lain itu sudah mulai dilakukan.
Jadi tidak akan ada misalnya mungkin yang paling ditakutkan.
Wah, ternyata semua ada mesin menggantikan.
Sehingga layoff dan lain sebagainya.
Jadi kita kalau di PT FI sendiri, karena PT FI kita tidak berencana melakukan layoff.
Tapi memang kalau penyesuaian di level kontraktor atau vendor tentu saja ada.
Yang sudah tidak kita perlukan lagi kan tidak akan kita pergunakan lagi di.
Tapi reskilling itu mau tidak mau ada.
Teknologi yang digunakan untuk tambang bawah tanah 21st century ini?
Kan tidak lagi.
Tambang bawah tanah ini nanti sekarang ini udah kita lakukan hampir semuanya unmanned.
Jadi operatornya semua dari dengan menggunakan joystick dari ruangan yang ber-AC, tidak berdebu, tidak pakai helm.
Anak-anak muda, wanita yang cantik-cantik dan laki-laki yang keren-keren itu yang melakukan mengoperate.
Jadi beda ya Wajahnya. Alat-alat berat itu beda.
Lihat di screen aja.
Baik, terima kasih.
Pak Tony, apalagi kira-kira strategi ke depan, harapan atau mungkin juga.
Harusnya on time selesai.
Tapi udah commit ya untuk Commit.
Walaupun itu bukan proyek yang menguntungkan, tapi kita itu bagian dari perjanjian kita dengan pemerintah.
Dan itu kita komit untuk lakukan.
Dan itu pasti akan dijalankan. Pasti akan dijalankan.
Kalau headquarter sendiri bagaimana PT FI dan headquarters yang di
Kita terus dapat professional assistance dari headquarter ya.
Tapi seberapa besar istilahnya mengawasi Pak Tony atau mengintervensi atau ini itu?
Kalau mengawasi kan ada dewan kita, struktur perusahaan ada dewan direksi yang mengawasi adalah komisaris.
Ada unsur Inalum, ada unsur Freeport McMoRan, seperti layaknya perusahaan lain lah.
Tapi yang penting adalah technical assistance yang kita dapatkan.
Dan kesempatan dari kita untuk juga belajar di tambang-tambang lain miliknya Freeport McMoRan.
Di Phoenix kita ada sekitar 30.
Orang PTFI yang bekerja di sana untuk belajar dan lain sebagainya sehingga bisa membawa kembali yang dia pelajari di sini.
Untuk dipraktekkan di sini.
Juga dari Mind ID ada beberapa yang intern juga ke sana untuk bisa belajar sehingga punya wawasan lebih luas dan pengetahuan yang lebih banyak.
Jadi sinerginya sangat bagus.
Dan yang jelas makin lama makin banyak ya yang pekerja lokal lah istilahnya.
Manajemennya itu semua kan lokal kan itu yang sehingga ada evolusi lah dari industri pertambangan ini ya.
Dan saya rasa tidak salahnya kita tanya sendiri langsung dari MIND ID-nya ya.
Apa kira-kira visi, moga-moga sama yang diinginkan.
Sama kok visinya.
Makanya kita bisa partnering dengan baik.
Iya, dan kita juga harapkan tentu saja yang terbaik ya.
Kalau ini semua berjalan dengan baik, saling menguntungkan.
Ya, kita semua pasti untung juga ya.
Dan yang penting lagi sustainable kan, Pak Tony, itu komitmennya.
Tentu sangat sustainable.
Dan pertama adalah.
dan pertama adalah
Prinsip-prinsip dalam SDG, Sustainable Development Goals itu kita terapkan sebanyak mungkin di PTFI.
Baik dari parent company kita.
Freeport McMoRan dan juga Inalum.
Kami juga sangat senang bahwa mereka juga tetap commit terhadap Sustainable Development Goals yang diharapkan oleh bukan hanya Indonesia tapi dunia juga.
Iya, dan memang ini segala sesuatunya mau tidak mau harus sustainable ya.
Baik, Pak Tony, terima kasih.
Oke, makasih ya Mbak Desi.
Ya, dan tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Saya rasa tidak ada salahnya kalau kita tanyakan langsung ya.
Kepada Mind ID.
Apa saja kira-kira yang diinginkan dengan adanya kolaborasi, partnership, dan kerjasama ya antara PT FI dan juga tentu saja Indonesia yang sekarang adalah pemegang mayoritas dari saham perusahaan pertambangan ini?
Kita memiliki peran aktif karena sebenarnya manajemen yang dipilih oleh kedua belah pihak itu.
Bekerja untuk kepentingan PT Freeport Indonesia.
Jadi kita tidak bekerja untuk McMoRan atau untuk Inalum.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar langsung dari puncak Grasberg.
Ya, ini kita di ketinggian 4.285 meter.
Jadi ya wajar lah kalau cuacanya itu nggak jelas.
Sekarang kelihatannya udah mulai gerimis ya.
Tapi kita memang di tengah-tengah pegunungan di Papua.
Nah, seperti kita ketahui ini dikelola oleh PT FI, ya, PT Freeport Indonesia dan juga pemerintah Indonesia.
Persisnya sejak tanggal 21 Desember tahun 2000.
Ini artinya tuh persisnya tuh apa ya dan bagaimana nanti juga yang harapan ya dari pihak Indonesia nya sebagai mayoritas dari saham.
Mumpung ada CEO dari grup holding namanya Mind ID.
Ini merupakan holding yang memegang semua perusahaan pertambangan yang ada di Indonesia.
Salah satunya ada PT Freeport.
Saja, tapi ada Inalum, ada Antam, Aneka Tambang dan lain sebagainya.
Orias Petrus Mudak ini sebagai CEO yang baru.
Apa kira-kira ya yang diharapkan khususnya sekarang Indonesia kan sudah memiliki mayoritas lah istilahnya.
Dan kita lihat juga perjalanan Freeport ini tidak pernah lepas ya.
Dari kontroversi, apakah itu dari soal kepemilikannya.
Dari soal macam macam dampak sosial, dampak lingkungan, ya memang itulah dinamikanya.
Tapi bagaimana ini ke depannya itu apakah akan mulus mulus semua seperti yang diinginkan oleh semua yang berkepentingan?
Karena memang di mana ada emas itu pasti banyak yang tertarik ya, minatnya banyak ya.
Baik, Mbak Desi, terima kasih untuk kesempatannya.
Jadi ini hampir 1 tahun sudah.
Inalum.
Menjadi pemegang saham mewakili pemerintah.
Sebagai pemegang saham, kalau dikatakan mayoritas, pihak Indonesia memang mayoritas.
Terbagi pemerintah Provinsi Papua dan Kabupaten Mimika.
Jadi kita harus melihat ini sebagai hubungan korporasi.
Di mana secara korporasi Inalum menempatkan orang-orang yang mewakili Inalum.
Baik sebagai komisaris, sebagai direksi, maupun juga sebagai anggota dari komite-komite.
Yang disepakati bersama Komite Operasi dan Komite Keuangan yang ditempatkan di dalam PT Freeport Indonesia.
Karena ini pola kerjasama.
Korporasi, kami berharap bahwa apa-apa yang sudah disepakati sebagai pemegang saham.
Pemegang saham bersama antara kedua belah pihak.
Waktu itu Inalum dan Freeport McMoRan.
Kita bisa jalankan, kita sudah sepakati long term investment plan.
Yang mana dalam setahun pertama ini berjalan sesuai rencana.
Dan tidak ada deviasi-deviasi yang signifikan.
Dan sesuai dengan kesepakatan juga.
Kalau ada deviasi yang signifikan, kita akan duduk bersama untuk membahas.
Dan kita ketahui bersama dalam 2 tahun pertama, 2019 dan 2020, Freeport sedang beralih dari open pit ke underground. Ya, ke underground.
Jadi memang ini sesuatu yang sesuai rencana.
Dan kita tidak berharap ada penerimaan besar dalam hal dividen dan lain-lain dalam 2 tahun pertama.
Tapi ini satu menunjukkan komitmen dari pemegang saham dalam hal ini Inalum dan pemerintah.
Bahwa untuk hal-hal yang jangka panjang kita harus berani mengorbankan jangka pendek.
Periode 1-2 tahun ini kita harus bersabar sebelum melihat Freeport memberikan hasil sesuai dengan rencana.
Mau tidak mau ini kan ada proses transisi ya.
Di situ kan juga ada investasi terhadap ya pembangunan infrastruktur yang baru dan lain sebagainya.
Tapi hubungannya ini karena kita lihat juga kita terus mengikuti lah selama ini kan.
Negosiasi cukup alot dan lain sebagainya. Bagaimana sekarang hubungan korporasinya?
Dan juga masing-masing pasti memiliki tugas tanggung jawab yang memang harus dilakukan itu, Pak Orias.
Jadi sesuai kesepakatan, apa yang disepakati itu kita dijalankan dengan sangat baik.
Jadi Freeport McMoRan dalam hal ini bertanggung jawab dari sisi operasional dan juga keuangan.
Kemudian human resources-nya kita dari pihak Inalum juga ikut.
Ikut berperan di sana, kita memiliki peran aktif.
Karena sebenarnya manajemen yang dipilih oleh kedua belah pihak itu.
Bekerja untuk kepentingan PT Freeport Indonesia.
Jadi kita tidak bekerja untuk McMoRan atau untuk Inalum.
Memang kalau saya tadi katakan dari operasional itu sepertinya tanggung jawab Freeport McMoRan.
Tapi itu karena orangnya ditunjuk oleh Freeport McMoRan.
Tetapi setelah ditunjuk, semua bekerja untuk PT Freeport Indonesia.
Jadi sebenarnya dari segi operasional, dari segi pekerjaan itu semua tidak ada yang berubah ya?
Tidak ada yang berubah, semua business as usual dalam arti sesuai dengan apa yang sudah direncanakan.
Dan kita sedang tenang fokus ke dalam apa yang sudah kita sepakati.
Dan kalau semuanya berjalan mulus dan juga hasilnya baik ya sama-sama untung lah istilahnya.
Dalam hal ini Mind ID ini kan sesuatu yang baru ya, Pak Orias ya.
Kenapa merasa harus ada gitu MIND ID yang PT Inalum ini?
Jadi grup holding ini apa yang inginlah di.
Ini satu new brand ya, julukan yang kami pilih bersama.
Ini kesepakatan bersama setelah duduk semua direksi duduk bersama dan juga bahkan direksi minus 1, minus 2 yang minus 1, minus 2.
Di bawah direksi ikut duduk bersama untuk membahas dan kita sepakati bersama.
Nama ini MIND ID sebagai brand name untuk industri pertahanan.
Pertambangan ini sebenarnya mining industry Indonesia.
Maksudnya Mining Industry Indonesia.
Dan ini tidak hanya pertambangan tetapi industri juga, karena di sana ada, ya kita sudah dihilir melalui Inalum.
Inalum masuk kepada industri aluminium.
Kemudian kita sekarang memiliki perusahaan tambang Aneka Tambang, Timah, dan Freeport Indonesia.
Uh,
Mandat yang diberikan adalah menguasai.
Menguasai cadangan mineral, kemudian go downstream, kemudian menjadi perusahaan kelas dunia.
Go downstream ini bisa internal, bisa eksternal.
Kalau kita sanggup untuk laksanakan sendiri, kita akan laksanakan sendiri.
Kalau tidak, kita akan bermitra dengan pihak-pihak yang bisa.
Jadi sebenarnya evolusi ya dari sejarah atau industri pertambangan di Indonesia sendiri.
Nah, setahu saya kan salah satu komitmen yang harus dilaksanakan adalah pembangunan smelter itu sendiri.
Nah, itu bagaimana, Pak?
Karena ini salah satu memang yang sempat ini juga tarik ulur, tapi sebenarnya apa sih yang poinnya itu yang perlu kita ketahui dengan membangun ini?
Pembangunan smelter itu kalau dilihat hanya stand alone pembangunan smelter di Indonesia itu tidak terlalu menguntungkan.
Tetapi kalau kita bisa mengambil langkah-langkah konkret, go downstream, more downstream.
Dalam arti setelah smelter itu terus apa?
Harus ada industri setelah smelter.
Jadi ada industri-industri hilir yang harus tumbuh.
Sehingga yang ada nilai tambahnya.
Ada nilai tambahnya itu harus tumbuh di dalam negeri untuk memanfaatkan hasil dari smelter.
Kalau tidak dimanfaatkan, akhirnya toh kita harus mengekspor seluruhnya hasil dari smelter itu sendiri.
Nah, ini kan tentu sesuatu yang tidak kita harapkan.
Masih kurang lebih 4 sampai 5 tahun proses pembangunan smelter.
Dan tidak murah ya tentu saja.
Nah, ini kalau misalnya tidak dibangun atau mungkin tidak ada.
Investasi untuk itu bagaimana dari kolaborasi ini?
Kalau kolaborasi ini sesuai kesepakatan bahwa smelter ini merupakan bagian dari kesepakatan.
Kita akan bangun dan proses atau penyiapan sendiri sedang berlangsung.
Pertengahan tahun depan Freeport akan mulai membangun dan mulai konstruksi ya.
Dan ya biayanya tidak kecil, itu kurang lebih 3 miliar dolar.
Tapi hasil dari 3 miliar dolar ini harus dilanjutkan dengan berdirinya industri-industri.
Yang memanfaatkan hasil dari tembaga maupun emas dari smelter itu.
Kalau kita gagal untuk memanfaatkan itu, maka sebenarnya maksud dari membangun smelter itu tidak tercapai.
Ya, mudah-mudahan tercapai lah.
Dan juga memang menghasilkan lebih yang dari yang diinvestasikan situ sendiri.
Terima kasih Pak Orias.
Tampaknya kita harus berhenti di sini. Ini udah mulai hujan.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Langsung ya dari puncak Grasberg.

Dan ini menarik sekali karena sebenarnya tidak banyak ya kita memiliki kesempatan untuk datang langsung melihat.
Bagaimana sebuah pertambangan itu dikelola dan juga belajar tentang sejarahnya.
Ingat bahwa tidak ada barang apa pun yang sekarang kita miliki yang tidak merupakan hasil tambang.
Tapi ya on the other hand memang ini harus dilakukan dengan secara sustainable.
Atau secara kontinu dan ramah lingkungan.
Sehingga kita bisa memiliki tetap ya alam kekayaan yang indah.
Tapi kita juga merupakan negara yang makmur, modern, dan memiliki industri yang tangguh.
Demikian Insight with Desi Anwar bisa disaksikan di cnnindonesia.com.
Dan jangan lupa juga di YouTube kanal Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye. Ini ada ngos-ngosan. Terima kasih.